Nanti saja, Cek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Neng harus yakin. Neng harus doain Aa. Doain kita. Kerjakan apa yang kamu doakan.
Doakan apa yang kamu kerjakan.

Lagi baca apaan, Kang? Ini lagi nyari calon murid kamu yang baru.
Nin. Dapat? Ada Ninin. Motivator lagi turun daun. Karena kesandung kasus ketahuan punya istri.
Simpanan. Motivator.
Atuh Kang, susah kita ngasih motivasinya. Dia lebih tahu.
Nin, kalau orang lagi turun daun, dia teh pasti kalap. Kamu mah tenang aja. Ini mah urusan saya. Bos Idan teh.
Kamu teh bantuin Mamang, jangan main handphone.
Ya, Mang, sebentar. Sebentar.
Itu tuh SMS penipuan, udah hapus aja.
Waalaikumsalam, Bu Dokter, Bu Iin.
Kang Sobrinya ada?
Ada, sebentar saya panggilin.
Eh, itu tuh.
Eh, ada Bu Dokter, Bu Iin.
Silahkan masuk, silahkan duduk.
Iya, makasih, Kang.
Makasih, Kang Sobri.
Sebentarnya saya buatin minuman dulu.
Eh, udah Kang Sobri gak usah repot-repot.
Saya habis dari rumahnya Kang Koswara.
Terus sengaja mampir ke sini mau periksa matanya Kang Sobri.
Ya ampun, Bu Dokter teh baik pisan.
Alhamdulillah Bu Dokter, mata saya udah mulai membaik.
Boleh saya periksa sebentar, Kang, matanya?
Sebentar ya Kang, maaf ya.
Alhamdulillah, udah baikan matanya, Kang.
Tapi Kang Sobri salep matanya.
Tetap harus dipakai setiap.
Hari? Oh iya, Bu, itu pasti.
Dipakai, Bu. Kalau
Salep matanya udah.
Usah, Bu Iin, masih ada salep matanya.
Kang. Ya udah kalau gitu kita.
Kita berdua permisi dulu ya.
Makasih ya, Bu Dokter.
Hati-hati, Bu Dokter.
Doi, kamu tahu nggak Aceng sama Akum ke mana ya?
Jalan ke mana, Kang Dadang?
Yuk, kita tanya yuk.
Doi, doi, kan tadi saya udah nanya.
Ya kan tadi saya juga udah jawab, Kang Dadang, makanya saya nanya ke Akum.
Kan tadi saya udah nanya ke Akum, kamu juga udah tahu.
Kapan saya tahu?
Saya nggak pernah tahu.
Emang tadi saya bilang ke mana, Kang Dadang?
Kan saya belum jawab ke mana-mana.
Aduh, udah deh, saya capek.
Bukan capek lagi, saya mau udah pegel nanya sama kamu lah.
Kang Dadang mau ke mana?
Tuh, Kang Dadang yang mau pergi nanyanya sama saya.
Dadang mah sekarang emosian.
Waalaikumsalam Pak Hansip.
Punten, Ce, ada balsem?
Ada, mau yang panas apa yang sedang?
Biar pas hari HT badannya segar.
Jangan dikerik atuh Pak Hansip.
Pernikahannya kan tinggal 3 hari lagi.
Nanti malah berbekas.
Mendingan dipijit aja.
Aduh, Kang Tatang.
Kang, Kang, punten, punten, punten.
Bapak-bapak prabotna yuk.
Kalau Mang Ocad tidak mengembalikan dalam seminggu.
Semua barang dagangan Mang Ocad.
Saya sita. Astagfirullahaladzim.
Akang.
jaksan bukan php
mangkuk bibir aja
Assalamualaikum. Bikin kaget aja.
mungkin kaget aja
Lihat kamu dari jalan.
Kamu kayak
Dia tukang ngintip sekarang.
Kok kamu gak ajak ke sini?
Saya sengaja ngajak dia kemari, Kum.
Saya dari tadi menghindar dari dia.
Karena saya mau ke rumah kamu.
Mau ketemu sama kamu.
Idoi teh makin parah, Kum.
Makanya saya sering emosian sama dia.
Itu makin gak nyambung.
Jadi kasian kum sama dia.
Ya memang begitu, Ceng.
Nanti juga membaik sendiri.
Tadinya saya pikir ada hubungannya sama bulan purnama.
Air laut juga pasang.
Saya catatnya tanggalnya.
Tapi tetap tidak ada polanya.
Dan tetap saya tidak tahu apa penyebabnya.
Mungkin ada hubungannya sama Jennifer, Kum.
Seperti yang waktu itu kamu bilang.
Tadinya saya pikir begitu, Ceng.
Tapi kan sejak Jeniper ketahuan berbohong.
Jeniper tidak pernah lagi menghasut Idoi.
Jujur saya sama kamu, Ceng.
Kalau ngeliat Idoi lagi kamu.
Sampai sudah tidak bisa lagi diajak ngomong.
Iya, seperti kunang-kunang.